Aku yakin aku pasti tidak bisa terkalahkan di dunia persilatan.
Aku pasti tidak bisa terkalahkan.
Niat abdi menang cahaya kekuatan bulan purnama merah. Kekuatan nu mana bisa ngawas.
Aliran tenaga yang sangat kuat merasuk ke dalam tubuhku.
Sebentar lagi, aku pasti menjadi pendekar yang tidak bisa terkalahkan di dunia persilatan.
Aku tidak akan terkalahkan.
Eyang akan membantumu.
Aku pasti tidak akan terkalahkan.
Nyawaku terselamatkan.
Lagi atuh nyari.
Jeung lapar deui ieu teh.
Lapar, lapar we ti tadi teh.
Mengkilang udah makan.
Lagi ke mana atuh?
Budak kasep kapanggih deui.
Paman nepi ka hariwang, Raden. Bener, Raden.
Paman nyari Raden.
Aduh, baru ketemu di sini sekarang teh.
Sampai babawa gemolan paman Raden.
Panjang ceritanya, Paman.
Aku harus melepaskan diri dari cengkraman Nyi Rawit.
Hanya Nungresaken saja yang bisa melindungiku.
Syukur Raden nggak ada apa-apa.
Aduh, paman cilaka, Raden.
Lihat badan paman sampai kurus kering begini.
Kakang Darpa Cipeu, kurus kering ti mana horeng, Kakang.
Dari tadi minta makan.
Maksud saya tuh merhatiin Raden.
Untung Raden lepas dari Nyi Rawit.
Ini itu teh ngudag-ngudag terus Raden.
Bener, Raden. Kalau gitu mah, Raden.
Gak usah ke kampung Hideng lagi, Raden.
Nanti Raden malah digangguin lagi Nyi Rawit kete.
Benar sekali, Raden.
Kampung Hideng mah udah aman sekarang mah.
Udah bebas. Apalagi si siapa tuh?
Udah musnah sama Raden.
Syukurlah, Paman. Memang sebaiknya kita melanjutkan perjalanan.
Bener pisan, Raden.
Mudah-mudahan kita selalu diselamatkan.
Nggak ada gangguan apa-apa, Raden.
Semoga Anu Agung selalu melindungi kita, Paman.
Mudah-mudahan kita selalu diselamatkan.
Dijauhkan dari gangguan, Raden.
Rama Prabu pernah berpesan kepadaku.
Setiap kita melakukan kebaikan.
Pasti kebaikan itu akan selalu.
itu kan selalu senantiasa bersama kita
Benar sekali, Raden, betul.
Kakang Darpa Cipeu.
Cari yang lain atuh.
Jawabannya harus benar.
Nggak ada yang salah Raden mah.
Kamu masih kayak yang dupikannya we ku Raden.
Teu bisa, jawaban Raden mah harus benar.
Ada yang salah. Tuh kan.
Ada apa, Raden?
Aku mendengar ada yang bertarung, Paman.

Lebih baik aku mati.
Daripada menjadi pengkhianat.
Baiklah, akan kami kabulkan permintaanmu.
Kamu akan menanggung akibatnya.
Mereka itu orang jahat, nak.
Paman tidak mau kamu terluka.
Tidak apa-apa, Paman.
Aku bisa mengalahkan mereka berdua.
Kami tidak bermain-main.
Paman Resi tidak apa-apa.
Tidak apa-apa, Nak.